Di luar tuh banyak cowok-cowok yang gak bener, tau gak?
Rangga, teman-teman sekolah aku tuh gak ada yang aneh-aneh, gak ada yang kampungan, gak ada yang stupid, tau nggak?
Jadi kamu gak usah khawatir, oke?
Cuma bilangin kamu aja.
Kayaknya teman-teman aku udah dateng tuh.

Lo yang naruh sesuatu di baju gue, di handuk gue semuanya.
Nggak tahu deh.
Yang punya baju itu kan lo.
Eh, hidung tomat lo bagus deh. Keren.
Bales aja, gue gak takut kok.
Awas lu tunggu aja.
Iya, aku emang pengen ngejenguk Abdul. Sekalian gantiin kamu, jagain dia.
Oh, nggak usah. Aku masih bisa kok jagain Abdul.
Lagi pula lusa Abdul juga udah boleh pulang kok.
Bagus dong.
Benar udah sembuh.
Udah mau biayain rumah sakit aku.
Gak apa-apa, gak usah bilang terima kasih.
Lagian itu udah kewajiban aku.
Kamu kan kayak gini gara-gara aku.
Loh, kok hidung kamu merah gitu? Kenapa?
Enggak kok, cuman alergi aja, udah diobatin.
Kamu tuh masih suka berantem sama Opi ya?
Enggak sih, tapi Opi emang agak jutek sama aku.
Tapi aku sih nggak apa-apa. Soalnya dulu aku emang keterlaluan.
Jadi normal lah kalau dia sekarang kayak gitu.
Oh ya, mungkin salah satunya juga Opi belum bisa nerima kalau ada orang lain di rumah kita.
Jadi ya kayak gitulah.
Besok tuh ada pesta perpisahan di sekolah. Semua murid diundang.
Aku sih udah bilang Opi.
Tapi nggak tahu deh dia mau datang atau enggak.
Iya, semuanya diundang. Kan belum tentu semester depan kita semua satu kelas.
Jadi tolong ya kamu bujuk dia.
Oh yaudah, nanti aku coba bujuk dia ya, biar dia bisa datang ke acara itu.
Ampun Rangga, kamu tuh baik banget sih.

Wah, wah. Jam segini adik kakak udah cantik. Mau ke mana nih?
Mau ke rumah sakit, Kak. Mau jenguk Abdul. Ya, sekalian biar malam ini Opi yang jaga.
Nggak usah kopi. Di sana udah ada anak-anak. Nanti malam kakak yang jagain.
Kamu datang aja ke acara perpisahan kamu itu.
Loh, kakak tahu dari mana kalau sekolah aku ngadain perpisahan?
Kemarin Laura bilang dia mau jalan ke acara perpisahan sekolahnya.
Kamu itu teman sekelasnya kan?
Ya sekelas sih sekelas, Kak.
Tapi nggak selevel. Lagian pesta itu kan untuk anak-anak yang selevel sama Laura.
Opi, Opi. Itu acara yang adain itu sekolah. Semua murid wajib datang ke sana.
Kamu salah satu murid di sana kan?
Opi ngerasa gak nyaman, Kak, kalau di sana. Mendingan Opi di rumah sakit jagain Abdul.
Gini loh, Pi, kamu kan udah lama gak refreshing.
Jadi kalau kamu datang ke sana, siapa tahu kamu lebih bahagia hatinya.
Udah lama gak ke sini?
Kamu ngapain ke sini?
Kamu mau ke acara prom kan?
Iya, kok tahu?
Ya, aku kan juga diundang, Pi.
Makanya aku ke sini, aku mau jemput kamu, terus kita berangkatnya bareng aja gimana?
Nah, makanya tuh.
jagain opi ya
Teman-teman aku, friends aku udah dateng ya?
Nggak terlalu terbuka.
Di luar tuh banyak cowok-cowok yang gak bener, tau gak?
Rangga, teman-teman sekolah aku tuh gak ada yang aneh-aneh, gak ada yang kampungan, gak ada yang stupid, tau.

Kayaknya temen-temen aku udah dateng tuh.
Hah? Lo berdua pada ngapain?
Lo yang ngapain di sini?
Eh, gue nungguin lo dari tadi.
Lama banget sih.
Jangan-jangan lo berdua itu.
Aduh, shh, Rene, Rene, udah. Oh my God.
Gosh, nggak mungkin lah.
Eh, udah deh, jangan banyak ngomong, malu tau ah. Ih.
Lo suka kan sama tuh anak tadi?
Aduh, Rene, dia tuh kakaknya Opi, no way.
Ra, jujur aja sama gue. Gue tuh nggak buta, Ra.
Rene, tadi gue tuh jatuh, terus dia nolongin gue.
Dia itu bukan level kita. Jadi jangan sampai lo suka sama dia.
Teman-teman, gue punya kisah yang sangat menarik buat kalian dengerin.
Ini mungkin nggak terbayangkan sama kalian, tapi ini kisah nyata loh.
Gue bacain sekarang ya.
Dear Diary, hari ini aku senang banget.
Soalnya Tristan, cowok yang paling keren di sekolah, ngajak aku pulang bareng.
Padahal ada sejuta cewek yang ngantri buat pulang bareng dia.
Tapi dia malah pilih aku.
Meskipun akhirnya aku nolak, tapi aku tahu kalau ternyata dia itu ngelirik aku.
Mudah-mudahan sih dia nggak denger ya, Ri, waktu hati aku sorak-sorak kegirangan.
Duh, Diari, aku kesel banget nih.
Aku dikunciin di toilet sama Laura, Rene, dan geng cewek-cewek kayaknya itu.
Walaupun kita diserap berdiri di tengah lapangan, tapi aku seneng banget bisa berdiri di sebelah cowok yang aku suka.
Diari, pantes nggak sih kalau aku jatuh cinta sama Tristan?
Nah, balikin nggak?
Enggak, ini udah jadi milik gue.
Ih, foto apaan sih nih?
Jelek banget. Gue robek aja ya.